Pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah menyebut kebijakan tabungan perumahan rakyat Tapera dinilai prematur dan dapat membebani pelaku usaha serta pekerja.
Trubus menjelaskan hak dan kewajiban Tapera yang ditetapkan dalam PP nomor 21 tahun 2024 juga masih belum jelas.
Selain dinilai seperti dipaksakan, kebijakan Tapera ini juga dinilai berpotensi tumpang tindih dengan kebijakan lain seperti BPJS Ketenagakerjaan.